Sementara itu tidak mau kalah dari teman Ahok, Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta Haji Lulung.
Mendeklarasikan relawan Suka Haji Lulung untuk menggalang dukungan menuju kursi Gubernur DKI Jakarta 2017 mendatang.
Abraham Lunggana atau dikenal dengan nama Haji Lulung menyiapkan rumah relawan untuk mengumpulkan dukungan masyarakat DKI Jakarta.
Gerakan relawan yang diberi nama Sukahaji Lulung ini diresmikan pukul 3 sore ini di depan 1.000 orang relawan.
Utara, pusat, oke, tempatkan hadir kepada teman-teman semua yang hadir di sini, kepada tokoh masyarakat.